Topik berikutnya, usai tewasnya Taruna STIP karena dianiaya seniornya,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memutuskan tahun ini tidak akan menerima mahasiswa baru.
Hal itu untuk memutus tradisi senioritas di STIP.
Menhub Budi Karya Sumadi mengunjungi rumah duka Putu Rustia Ananta Rustika.
Taruna STIP yang tewas dianiaya seniornya.
Usai tewasnya Taruna STIP itu, Menteri Perhubungan membebas tugaskan.
Direktur serta sejumlah pejabat di STIP.
Langkah itu dilakukan Menhub sebagai tindak tegas atas kekerasan yang terjadi di lingkungan STIP.
Apa tujuannya? Agar memutus tradisi jelek.
Sehingga tidak ada lagi istilah senior dan junior.